Mafia itu kan terkenal di Italia, itu pasti bukan bahasa Indonesia.
Tetapi sekarang kita mendengar macam-macam kata yang dihubungkan dengan mafia.
Yang terakhir mafia pajak, mafia peradilan, mafia segala macam mafia.
Langsung berlawanan dengan kesejahteraan bersama.
Lalu yang terakhir-terakhir ini di koran, di televisi ditunjukkan bupati ini ditangkap KPK.